Budi Arie Setiadi resmi dilantik menjadi Menkominfo menggantikan Johnny G. Plate yang tersandung persoalan korupsi.
Dengan begitu jatah menteri dari Partai Nasdem di Kabinet Jokowi resmi berkurang.
Lantas apakah benar perombakan kabinet ini menjadi tanda perpisahan pemerintah dengan Nasdem yang kini mengusung tema perubahan dan berseberangan dengan Jokowi?
Dan bergabung melalui sambungan Zoom ada Saan Mustafa, politisi Partai Nasdem, Burhanuddin Muhtadi, Direktur Eksekutif Indikator Politik, dan Johannes Joko, tenaga ahli utama KSP.
Selamat malam Bapak-bapak, apa kabar?
Selamat malam, Mas Ferdi. Selamat malam, Pak Saan, Pak Burhan.
Baik, terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung.
Saya ke Pak Saan dulu ya. Saya ingin menanyakan.
Bagaimana kemudian Nasdem menanggapi ketika kemudian pengganti dari Pak Joni Plate bukan dari Nasdem?
Karena kan biasanya kalau dilihat dari kebiasaan ketika ada menteri yang mundur, penggantinya juga dari partai politik yang sama dari menteri itu sendiri.
Apakah kemudian ada catatan tertentu dari Nasdem, Pak Saan?
Ya, pertama Nasdem sangat menghargai dan menghormati ya apa yang menjadi hak prerogatif dari Presiden.
Jadi terkait dengan soal urusan menteri dan ini pengganti Pak Joni, itu sepenuhnya hak prerogatif Presiden.
Dan Nasdem sangat menghormati dan menghargai yang namanya hak prerogatif presiden.
Jadi kita tidak mempersoalkan itu dan kita tetap menghormati apa-apa yang menjadi hak presiden.
Yang kedua, dari sejak awal.
Nasdem mendukung Pak Jokowi dari mulai periode pertama.
Nasdem bahkan partai pertama yang mendukung Pak Jokowi.
Dan periode kedua juga Nasdem partai pertama yang mendukung Pak Jokowi.
Dan Nasdem berkomitmen dari awal bahwa dukungan terhadap Pak Jokowi itu tanpa syarat.
Artinya Nasdem itu mendukung Pak Jokowi bukan semata-mata ingin mendapatkan jatah menteri.
Atau yang lainnya.
Tapi Nasdem waktu itu meyakini bahwa Jokowi adalah yang terbaik dari sekian banyak calon presiden yang ada.
Karena itu Nasdem mendukung Pak Jokowi tanpa syarat, non transaksional.
Jadi tidak ada bargain politik apa pun.
Nah, dengan dua hal itu, maka Nasdem tidak mempersoalkan siapa yang apa yang.
Mengganti Pak Joni, dan termasuk juga tidak mempersoalkan ketika penggantinya bukan dari Partai Nasdem.
Dan Nasdem pun tidak menyodorkan nama untuk mengganti penggantinya Pak Joni.
Jadi Nasdem tidak dalam posisi menyodorkan nama.
Atau meminta agar penggantinya tetap dari Nasdem, Nasdem tidak dalam posisi itu.
Jadi sekali lagi.
Itu kewenangan dan hak prerogatif penuhnya Pak Jokowi.
Tapi Pak Saan, kita tidak bisa menampik publik juga menilai bahwa romantisme antara Nasdem dengan Pak Jokowi.
Memang sedang tidak baik-baik saja.
Apakah kemudian publik menyeret isu ini dengan ditunjuknya Pak Budi menjadi Menkominfo yang bukan dari Nasdem?
Bagaimana menjawab ini?
Ya kalau publik punya.
Persepsi itu kan hal yang wajar dan itu.
Nasdem tidak bisa mencegahnya terkait dengan soal persepsi atau asumsi dari publik.
Tapi sekali lagi.
Nasdem sangat menghormati apa yang menjadi hak prerogatif dan kewenangan presiden dalam menunjuk pembantunya.
Dan Nasdem tetap berkomitmen untuk mendukung Pak Jokowi.
Sampai akhir masa jabatan periode kedua ini.
Jadi tidak ada apa istilahnya sentimen apa pun yang ada di Nasdem.
Nasdem tetap berkomitmen seperti Ketua Umum Pak Surya tegaskan bahwa Nasdem akan memberikan dukungan.
Dan mengawal jalannya pemerintahan sampai akhir masa jabatan Pak Jokowi nanti di Oktober 2024.
Oke, baik, dukungan tetap ada ya.
Sekarang saya ke Pak Johannes.
Pak Johannes, gini, tadi kan sudah disampaikan oleh Pak Saan bahwa kemudian tetap mendukung.
Walaupun pengganti dari Pak Johnny G Plate bukan dari partai yang sama atau dari Nasdem begitu.
Kita ingin mengetahui apakah kemudian Pak Jokowi ikut mempertimbangkan soal kebiasaan yang biasa dilakukan.
Ketika ada menteri begitu.
Yang mundur dan penggantinya juga harus dari parpol yang sama.
Ini menjawabnya bagaimana?
Ya, yang pertama kan tadi sama seperti Pak Saan gitu.
Kalau yang namanya persepsi politik itu kan peristiwa itu bisa ditafsirkan dengan berbagai macam begitu.
Terkait kedekatan, terkait komunikasi dan berbagai hal.
Tetapi yang dasar Mas, bahwa pergantian ini kan karena memang ada kekosongan.
Karena hampir 2 bulan ini Kominfo, Pak Johnny Plate itu.
Fokus dengan permasalahan hukumnya.
Kemudian kemarin digantikan oleh Pak Mahfud sebagai pejabat sementaranya.
Dan ini memang butuh satu kerja kerja yang extraordinary cepat.
Karena bagaimanapun juga ruang publik kita harus diisi.
Bagaimanapun juga program visi besar Bapak Presiden agar internet ini bisa dirasakan.
Oleh seluruh anak bangsa dari Sabang Merauke dengan kualitas yang sama itu juga menjadi capaian begitu, Mas.
Dalam situasi situasi ini ya tentu kalau memang ada pertimbangan pertimbangan politik ya memang gitu.
Pertimbangan dalam artian begini.
Banyak yang mengatakan yang ditunjuk adalah Pak Budiari karena kedekatan dengan presiden ya.
Ya memang karena kalau Pak Budi kan memang selama ini hampir kurang lebih sejak 2014 sampai saat ini.
Menjalin komunikasi yang intens dekat dengan Bapak Presiden.
Dan Bapak Presiden dalam melakukan pergantian beliau memiliki pertimbangan pertimbangan.
Beliau mengenal benar.
Terhadap persoalan yang dihadapi oleh Kominfo.
Karena bagaimanapun juga persoalan distribusi penggunaan internet ini secara merata itu betul-betul menjadi salah satu prioritas yang dituju oleh Bapak Presiden.
Itu yang pertama.
Yang kedua, Mas.
Kemudian yang ketiga, bagaimanapun juga dalam situasi tahun politik hari ini, ruang publik itu harus diisi, Mas.
Karena situasi Indonesia ini dalam kondisi yang apa.
Menghadapi ketidakpastian global.
Kita harus benar-benar bisa lepas dari tekanan tekanan ini dengan mengkondisikan bagaimana publik itu mendapatkan pencerahan informasi informasi.
Dan mendapatkan komunikasi komunikasi yang intens.
Dan itu bisa dilakukan dengan kombinasi pasangan menteri dan wakil menteri yang saya pikir ini memang kombinasi yang cukup ideal begitu.
Karena bagaimanapun juga dua duanya memiliki background mantan aktivis.
Jadi kebebasan berekspresi, kebebasan berpendapat itu memang benar-benar menjadi kekuatannya.
Kedua-duanya juga mantan wartawan yang memang memiliki background bagaimana komunikasi publik ini harus dirawat terutamanya di tahun politik ini agar tidak justru malah menimbulkan situasi-situasi yang kontraproduktif.
Begitu Mas Ferdi.
Bukan berarti terpilihnya Pak Budi ini sebagai refleksi dari preferensi politik Pak Presiden, Pak Jokowi, begitu?
Ya, kalau pertimbangan-pertimbangan tentu Bapak Presiden yang lebih mengerti begitu sosok siapa yang harus dipasang.
Tetapi dalam situasi hari ini komunikasi, toh kalau tadi disampaikan terkait dengan Nasdem, Menteri Nasdem masih kok ada, masih ada dua begitu dari Menteri Pertanian dan Menteri Lingkungan Hidup gitu.
Karena sekarang ini yang harus dipikirkan ke depan adalah dalam sisa waktu, sisa masa jabatan sampai 2024 ada sejumlah program-program strategis yang harus digenjot.
Dan ini sekaligus menunjukkan komitmen Bapak Presiden bahwa ya komitmennya adalah gaspol gigi 4 begitu.
Kalau dalam lari ini komitmen sprint begitu.
Dalam komitmen sprint ini beliau butuh orang-orang yang memang benar-benar beliau kenal.
Orang-orang yang memang benar-benar beliau bisa pegang untuk mewujudkan.
Panggungnya membaca situasi hari ini dengan dipilihnya Pak.
Yang ingin disampaikan pesannya.
Oleh Pak Presiden dari.
Pemilihan Pak Budi ini sebagai Menkominfo?
Pertama, kalau kita lihat.
Reshuffle yang dilakukan.
Oleh Presiden Jokowi tadi pagi.
Bahwa beliau bukan.
Sosok presiden yang alergi terhadap.
Jadi dibanding presiden-presiden sebelumnya.
Saya kira Presiden Jokowi.
Paling sering melakukan perombakan kabinet.
Total 8 kali ya.
Melakukan reshuffle kabinet.
Nah, ada yang karena faktor
Keterpaksaan, ada juga.
Karena faktor kebutuhan.
Nah, kasus yang terakhir ini menegaskan.
Memang ada situasi di mana.
Presiden harus melakukan.
Karena Menkominfo sebelumnya.
Pak Joni Plate.
Tersandung kasus hukum.
Nah, masalahnya kemudian kan bukan.
Ada juga perombakan yang melibatkan.
Menteri yang lain.
Nah, pertanyaannya yang menarik buat kita adalah.
Menteri Agama Zainud Tauhid.
Dari P3, presiden.
Berkonsultasi dengan P3.
Dan P3 mengajukan Pak Saiful Rahman.
Tetapi tidak terjadi dalam.
Johnny Plate diganti.
Bukan berasal dari Nasdem.
Kalau satu menteri yang berasal dari.
Representasi partai diganti.
Maka partai yang bersangkutan.
Akan mendapatkan penggantinya.
Posisi lain setingkat menteri.
Di pos kementerian yang lain.
Nah, ini tidak terjadi.
Tetapi saat yang sama Presiden Jokowi.
Juga tidak meresafel.
Dua menteri dari Nasdem.
Jadi ini bisa ditafsirkan.
Kasus Menkominfo yang diganti.
Nasdem dengan istana masih.
Juga tidak melakukan bongkar.
Total terhadap representasi.
Nasdem di kabinet.
Karena masih menyisakan.
Pak Syahrul Limpo di Kementan dan.
Bu Siti Nurbaya.
Tidak ada korelasi begitu ya.
Atau hubungan soal.
Romantisme antara Pak Presiden Jokowi.
Oh, ada dong.
Tidak ada korelasinya.
Seharusnya kan menteri.
Kominfo ya ketika diganti.
Berasal dari usulan Nasdem.
Itu kan tidak terjadi.
Jadi menurut saya apa yang kita lihat hari ini.
Buah dari hubungan yang.
Sejak Oktober 2000.
Setelah Anies dideklarasikan sebagai.
Presiden oleh Nasdem.
Tetapi dalam kasus
Tersandung kasus isu hukum gitu ya.
Jadi tidak semata-mata.
Politik yang membuat.
Tetapi penggantinya non Nasdem itu adalah.
Jadi reshuffle itu sendiri tidak berkaitan.
Secara langsung dengan isu politik.
Istana dengan Nasdem, kaitannya dengan.
Masalah politik elektoral.
Tetapi penggantinya bukan.
Nasdem itu menunjukkan.
Statement politik dari Presiden Jokowi.
Adalah relawan yang baru saja.
Dukungannya kepada Prabowo Subianto.
Jadi ini lagi-lagi ada dua.
Statement politik yang dikirimkan Presiden Jokowi.
Satu kepada Nasdem.
Juga kepada PD Perjuangan.
Berlatar belakang jurnalis.
Tetapi banyak pihak yang mengatakan.
Beliau lebih simpati ke Ganjar.
Seperti ini, saling apa namanya?
Di satu kementerian yang sama.
Itu langkah catatan.
Kaitannya dengan pilihan nama nama yang tadi saya sebut.
Oke, baik Bang Burhan, saya ke Pak Saan lagi.
Pak Saan, bagaimana Anda mengomentari
Soal pernyataan Bang Burhan.
Bahwa kemudian Pak Budi ini.
Bukan dari parpol.
Adalah barisan relawan Jokowi.
Yang lalu dilihat.
Condongnya ke Prabowo.
Dibanding Pak Ganjar begitu.
Apakah kemudian Anda juga menangkap pesan seperti ini?
Saya melihat bahwa.
Memang yang namanya pembantu presiden.
Dia harus punya latar belakang.
Ya harus dipercaya dengan.
Dan dia punya hubungan baik dengan presiden.
Kita tahu yang namanya Pak Budi Ari.
Itu memang dari awal.
Itu barisan pendukung.
Pak Jokowi di luar partai.
Itu di relawan.
Apa yang disampaikan oleh.
Apakah itu tanda
Misalnya Pak Jokowi lebih cenderung ke.
Pak Prabowo atau lain sebagainya.
Sekali lagi itu nanti.
Mas Burhan dan bagaimana nanti publik menangkap tafsir itu.
Tapi yang sekali lagi yang saya ingin tegaskan.
Nasdem tidak dalam posisi menyodorkan.
Nama untuk pengganti Pak.
Dan Nasdem sekali lagi.
Apa yang menjadi hak prerogatif dari.
Presiden mau memilih siapa pengganti Pak.
Jokowi dan sudah menentukan Pak.
Budi Ari, tentu Presiden punya banyak pertimbangan.
Punya banyak faktor dan penilaian.
Siapa yang layak dan bisa dipercaya.
Untuk membantu.
Pak Jokowi.
Jadi sekali lagi.
Buat Nasdem tidak masalah dan tidak mempersoalkan.
Dan tentu juga tidak apa.
Yang kecewa juga enggak.
Karena memang dari awal.
Mendukung Pak Jokowi itu dengan tanpa syarat.
Dinamika yang terjadi di Nasdem.
Pasca penunjukan Pak Budi seperti apa sih Pak Saan?
Biasa saja, nggak ada hal yang luar biasa. Apa?
Pembicaraan yang serius.
Terkait dengan soal pengganti.
Karena di Nasdem sama punya komitmen.
Bahwa itu adalah hak prerogatifnya Pak Jokowi.
Dan semua juga Nasdem sama bahwa.
Dukungan terhadap Pak Jokowi sekali lagi.
Maka apa pun yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Nasdem dalam posisi yang selalu memberikan dukungan.
Jadi sekali lagi di Nasdem terkait dengan soal pergantian.
Posisi Pak Joni.
Diisi oleh Pak Budi Ari.
Itu ya responnya.
Biasa saja, jadi tidak ada respon yang.

Saya ke.
Pak Johan. Pak Johan, bagaimana?
Merespon pernyataan Pak Saan tadi.
Bahwa kemudian tidak akan.
Ada pengaruh apa-apa walaupun.
Juga tinggal dua nih dari Nasdem.
Yang ada di pemerintahan dan mengkonfirmasi.
Tadi dari Pak Saan bahwa.
Akan tetap bekerja semaksimal mungkin.
Dengan pos menteri masing-masing.
Bagaimana memastikan ini, Pak Johan?
Yang namanya tafsir ya Mas ya.
Pesan politik itu seperti yang.
Disampaikan Mas Burhan itu kan.
Sah sah saja untuk dipahami begitu.
Karena itu juga ya tidak salah juga.
Itu untuk ada pesan, ada tafsir.
Yang harus dipahami dalam konteks.
Politik. Tetapi yang harus kita
Lihat sebenarnya lebih beyond dari.
Politik itu kan tentang.
Bagaimana Presiden Jokowi.
Dan pemerintahan ini.
Menyelesaikan sampai 2025.
Dalam konteks menyelesaikan.
Sampai 2024 Bapak Presiden.
Tentu sangat memahami.
Apa apa saja yang harus dilakukan.
Oleh para menteri.
Apa apa saja yang harus dilakukan dan bagaimana.
Kurun waktu yang tersisa ini bisa.
Melakukan istilah kami itu gaspol.
Karena masih banyak sejumlah.
Kalau dalam situasi situasi.
Sisa situasi ini tidak dimanfaatkan.
Maksimal, maka kesempatan itu.
Nah, kalau terkait misalnya tadi Mas Burhan.
Menyampaikan ya itu kenapa kalau.
Wakil Menteri Agama itu.
Dikomunikasikan dengan P3.
Karena memang itu permintaan dari P3.
Untuk apa namanya?
P3 meminta untuk terjadi.
Pergantian karena dari.
Siapa Pak Zainul Tauhid itu.
Karena beliau akan menjadi caleg.
Dari P3 dan ya itu.
Bapak Presiden. Tetapi kalau dalam konteks
Kominfo ini kan ada sejumlah.
Program yang memang harus.
Digenjot dengan lebih cepat begitu, Mas.
Karena bagaimanapun juga kita.
Menghadapi situasi yang agak.
Agak sensitif begitu di tahun politik.
Ini dan Kominfo itu salah satu.
Salah satu kementerian yang.
Sangat strategis sekali.
Tetapi apa pun pendapat.
Dari teman-teman Nasdem itu memang.
Harus kita hormati, kita hargai dan.
Dan kita mengapresiasi.
Begitu, Mas, bahwa proses.
Ini tetap harus kita jaga.
Semua begitu. Oke.
Baik, terakhir saya ke Mas Burhan, bagaimana
Pernyataan publik bahwa.
Momentum hari ini membuat.
Tensi politik akan semakin panas.
Silahkan, sikat saja Mas Burhan.
Ya, menurut saya.
Wajar ya kalau kemudian.
Tensi politik makin menghangat.
Jadi sesuatu yang menurut saya.
Tak terhindarkan. Tetapi.
Seperti yang tadi kita lihat.
Sekali lagi menunjukkan karakter.
Kalau istilahnya ya Jokowi banget ya.
Misalnya kalau Anda lihat.
Nama-nama yang sebagian punya.
Latar belakang sebagai rival Presiden Jokowi.
Jan Farid. Jan Farid.
Itu dulu kubu P3.
Yang berada di seberang pemerintahan.
Pak Jokowi melawan Romahur.
Muzi yang mendapatkan restu. Kemudian.
Ada nama Rosan.

meskipun di dua ribu sembilan belas
Nah, apa poinnya? Poinnya.
Pak Jokowi ini melakukan akomodasi.
Politik kepada kawan-kawannya.
Tetapi saat yang sama membawa.
Masuk mereka yang sebelumnya menjadi.
Closer. Nah, itu yang saya sebut.
Jokowi. Karena kalau misalnya.
Sandiaga Uno saja.
Masuk ke dalam pemerintahan.
Masa pendukungnya nggak boleh?
Nah, itu yang kemudian diikuti dengan maksudnya.
Ian Farid dan Rosan.
Kira begitu yang.
Mas Ferdi, sedikit tambahan aja, Mas. Ya.
Ya, tambahannya gini, kalau memang tadi
Kan dari perspektifnya Mas Burhan itu kan.
Pendekatannya lebih ke politik begitu kan. Justru.
Dengan apa yang disampaikan tadi Pak Rosan.
Kemudian Pak Jan Farid ini menunjukkan.
Bahwa Bapak Presiden sekarang.
Lebih mengutamakan fokusnya.
Bagaimana menyelesaikan sisa masa.
Periode ini dengan kinerja.
Dengan menarik orang orang yang memiliki.
Kredibilitas begitu. Kita tahu benar.
Bagaimana Pak Rosan, seorang
Banker yang memang memiliki.
Kapasitas di situ dan begitu juga.
Pergeseran-pergeseran dari BUMN ke.
Kemenlu itu juga ada.
Ada dasar-dasarnya begitu, Mas. Ada.
Alasan-alasannya bagaimana memperkuat.
Perekonomian internasional.
Baik, Pak Johannes.
Terima kasih. Yang pasti.
Memang mungkin sedang berkecamuk.
Begitu ya, sehingga kemudian.
Momentum hari ini menjadi.
Catatan untuk masing-masing pihak. Tapi.
Yang jelas kerja kerja pemerintahan.
Yang diwakili oleh siapa pun.
Di kabinet Presiden.
Mencapai untuk kesejahteraan rakyat.
Oke, terima kasih Bapak-bapak.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Newsroom sore ini. Selamat malam.
Terima kasih, Mas Edi.